Ke mana kita? Jalan-jalan ke mana? Mau ke rumah opa sama oma.
Ke rumah Opa Surya. Opa Surya, oh iya, Opa Surya sama Oma Sarah ya? Iya, mau ke situ. Iya. Oke deh. Such a good idea. Ide bagus. Oke lah, kita.
Pergi ke sana yuk. Beneran, Oma? Iya benar, benar ya. Benar. Tapi senyum dulu dong, kita ke rumah Opa Surya sama Oma Sarah ya.
Saya nggak tahu ini baju Andin atau bukan, Pak. Karena Andin berangkat pagi-pagi.
Sepertinya Andin mau kasih surprise buat saya, Pak. Tapi kalau kata Mama, Andin berangkat pagi-pagi.
Karena mau ketemu sama dosen, dia mau minta supaya ada yang bisa gantiin dia untuk seminar ke Bandung.
Coba kamu telepon rumah deh. Siapa tahu ada yang lihat bajunya Andin.
Waktu Andin berangkat pagi-pagi, Andin pakai baju warna apa?
Hah? Pertanyaan macam apa iki ditanyain ke Kiki, Mas Al?
Masa malah main tebak-tebak.
Pasti lagi main kuis-kuisan sama Mbak Andin ya di sana ya.
Saya lagi tidak bercanda. Jawab pertanyaan saya.
Coklat muda, Mas. Iya, Mbak Andin pakai coklat muda bajunya.
Ingat pesan saya ya.
Jangan pernah bilang kalau saya telepon kamu dan menanyakan soal ini sama kamu.
Iya, Mas, siap.
Mas Al kenapa ya?
Kok tanya kayak gitu ke Kiki?
Bukannya Mas Al itu lagi liburan sama Mbak Andin kemarin pas berangkat.
Masa Mas Al nggak tahu Mbak Andin pakai baju warna apa?
Hai, ada apa lagi ya ini kira-kira sama Mbak Andin?
Hah, Kiki mumet.
Nggak tahu ah.
Sepertinya benar itu baju Andin, Pak.
Kata Kiki Andin pergi pakai baju warna coklat.
Apa Andin jatuh dari atas?
Mungkin aja, Pak.
Aku nggak lihat, Om.
Yaudah, aku pamit ya pulang.
Karena aku mau mulung lagi.
Rumah kamu di mana?
Aku nggak punya rumah, Om.
Aku tidur bareng-bareng.
Sama anak jalanan.
Di taman apa enggak di musola.
Buat kamu ya. Gak usah, Om.
Gak apa-apa buat kamu sama teman-teman kamu.
Buat makan ya.
Yaudah Om, terima kasih ya Om.
Aku pulang ya, Om.
Kita harus segera cari Andin.
Udah selesai kelasnya?
Ya udah kalau gitu kita pulang yuk.
Biar kita main di rumah.
Kenapa? Kamu gak mau pulang?
Habis di rumah sepi.
Gak ada mama sama papa.
Papa.
Kamu mau jalan-jalan.
Mau jalan-jalan ke mana?
Mau ke mana kita?
Mau ke rumah opa sama oma.
Ke rumah Opa Surya. Opa Surya, oh iya.
Opa Surya sama Oma Sarah ya?
Iya, mau ke situ.
Oke lah, kita pergi ke sana yuk.
Iya bener, bener ya. Bener. Tapi senyum dulu dong, kita ke rumah Opa Surya sama Oma Sarah ya.
Happy kamu sekarang? Happy, yaudah, yaudah, yo, yo, yo.
Kita pergi sekarang apa besok ya? Sekarang?
Andin, Andin, kamu di mana sih?
Harusnya saya nggak biarin kamu pergi sendirian nih.
Harusnya saya bersama kamu, jagain kamu.
Maafin saya, Pak. Ini semua salah saya. Saya nggak becus jagain Andin.
Kamu tenang, ini bukan salah kamu, ya.
Andin pasti ketemu kok. Allah jagain Andin ya. Udah, kamu tenang aja.
Harusnya saya yang nganterin Andin seminar, Pak.
Harusnya saya nggak biarin Andin pergi sendiri, Pak.
Udah, Al. Andin pasti ketemu kok. Tenang aja. Kita sekarang cari Andin lagi sambil nunggu kabar dari polisi. Ya.
Ayo. Udah, tenang aja.
Kalau mau ganti ban, langsung telepon gua kabarin.
Makasih ya, Kak. Kamu baik banget. Harga spesial.
Apa lagi nih mereka bahas-bahas velg? Ring 16, ring 18. Nggak mudeng aku.
Bikin bete aja nih.
Enggak, aku pamit duluan ya.
Buru-buru banget. Ya udah gak apa-apa.
Hati-hati di jalan ya.
Francisca, aku pamit duluan ya.
Bodoh diri. Dia cemburu. Thanks ya.
Kita berhasil buat dia cemburu.
Pokoknya sekali lagi thanks udah bantuin gue. Sekarang gue mau ke cari dulu khusus dulu ya.
Pas dihubungin dan diajak ketemu, malah asik ngobrol sama Francisca.
Dasar egois ya enggak.
Kakak mau ngapain sih, Ngga?
Aku tuh mau pergi, tau gak?
Lagian kamu mendingan di dalam aja tuh sama Francisca.
Siapa yang ngambek?
Orang emang aku mau ke rumah sakit kok.
Kan aku mau praktek sore ini.
Belajar jujur bisa nggak dari hati?
Kalau kesel bilang kesel.
Marah bilang marah.
Kalau ngambek jujur aja bilang ngambek, apa sih susahnya?
Aku enggak ngambek.
Sekarang lo udah ngerasain kenapa yang gue rasain kemarin.
Ketika janjian ketemuan sama seseorang.
Ternyata orang tersebut malah ngajak orang lain gabung di meja kita.
Enak aja dia ngamuk.
Coba sekarang lu ingat-ingat kemarin.
Ketika gue berduaan sama lo di kafe.